Saling menghormati sesama lembaga negara ya, bahwa pengadilan itu pada kekuasaan yudikatif, perkara ini belum inkrah, biarkanlah perkara itu berjalan sampai betul-betul dia sudah mempunyai kekuatan hukum tetap, baru kemudian kita berkomentar, gitu ya.